Anda kembali menyaksikan Cerita Kampung Halaman.
Nah, di setiap daerah di seluruh Nusantara pasti memiliki kuliner khas dengan keunikannya masing-masing ya.
Di Cirebon, Jawa Barat, salah satu kuliner yang khas adalah empal gentong.
Namun tahukah Anda bahwa kuliner ini memiliki sejarah dan tersirat nilai-nilai kerukunan beragama di dalamnya?
Cirebon dikenal sebagai kota yang sarat akan perkembangan sejarah, terutama dalam sejarah penyebaran agama Islam di tanah Jawa.
Hal ini terlihat banyaknya bangunan keraton dan bangunan sejarah lainnya peninggalan zaman para wali songo ratusan tahun silam.
Tak hanya kota yang memiliki banyak sejarah, Cirebon juga dikenal dengan ragam kuliner khasnya yang sudah banyak dikenal.
Sebut saja salah satunya adalah empal gentong.
Jika kita mampir ke kota Cirebon, hampir di setiap sudut kota terdapat penjual empal gentong.
Baik di kedai maupun penjual empal gentong menggunakan gerobak.
Sekilas masakan empal gentong ini terlihat sama dengan kuliner daging berkuah pada umumnya.
Namun jika dilihat dari proses pembuatannya, yang membedakan adalah proses memasaknya menggunakan media gentong.
Kuah dengan berbagai rempah-rempah ini dimasak di dalam gentong bersama potongan-potongan daging di dalamnya.
Yang membuat cita rasanya yang khas adalah proses memasak menggunakan kayu asam untuk memanaskan gentong di atasnya.
Kayu asam ini dinilai membuat masakan memiliki cita rasa.
Berbeda dan lebih khas.
Cita rasa inilah yang membuat banyak warga dari luar kota Cirebon selalu ketagihan untuk menikmati kuliner khas empal gentong Cirebon ini.
Empal gentong ini juga akan lebih nikmat jika ditambah menu dengan sate.
Sementara bagi pecinta kuliner pedas, disiapkan pula sambal untuk empal gentong.
Sambal empal gentong ini pun berbeda dengan sambal lain, yakni dengan sambal kering yang sudah dihaluskan.
Proses masaknya yang membedakan satu, itu masaknya kita di dalam gentong dan menggunakan kayu bakar.
Kayu bakarnya yaitu kayu asem. Kenapa menggunakan kayu asem?
Itu karena kayu asam ketika dibakar.
Itu asapnya itu mengeluarkan bau dan aroma yang sedap juga.
Sementara di balik kenikmatannya, empal gentong ini juga memiliki sejarah yang tak kalah menarik.
Gentong ini merupakan produk masyarakat zaman dulu yang digunakan untuk memasak.
Selain itu, dalam sejarahnya terselip nilai-nilai kerukunan dalam keberagaman pada zaman Wali Songo menyebarkan agama Islam.
Konon, awalnya daging empal gentong hanya menggunakan daging kerbau untuk menghargai masyarakat Hindu-Buddha yang melarang memotong sapi.
Kenapa daging kerbau?
Jadi dulu Sunan Gunung Jati dan para wali itu masih menghormati agama Hindu dan Buddha ya, yang pada waktu itu masih berkembang.
Nah, di antaranya di agama Hindu ini adalah mensucikan binatang, salah satunya adalah sapi.
Nah, sehingga itu masakan-masakan yang ada di Cirebon ini di antaranya adalah tidak memotong sapi tetapi memotongnya kerbau.
Seiring perkembangan zaman, empal gentong pun mulai menggunakan daging sapi dan kerbau.
Dan kini, kuliner empal gentong cukup melegenda di Cirebon dan sangat digemari masyarakat.
Bahkan jika berkunjung ke Cirebon, tak lengkap rasanya jika tidak menikmati kuliner empal gentong ini.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.